Dong. Papa aku kan juga masih sakit. Papa aku lupa ingatan.
Penyakit lupa ingatan itu penyakit apa ya? Aku juga bingung.
Ya, berarti kamu.
Gak bisa ajak papa dan mama kamu.
Ke Parents Day dong.
Aku ingat dia.
Kalau nggak salah.
Waktu kita masih TK.
Aku gak mau.
Aku gak akan mau lagi.
Namanya bukan Om Baik.
Kok Reina kayak marah sih?
Setelah semua yang gue lakukan, Sa.
Lo malah berpaling dan cuci tangan.
Gue udah anggap lebih dari teman.
Karena gue hutang nyawa.
Kalau ada seseorang.
Yang lo ingin hidupnya hancur.
Sebut aja namanya.
Gua ini Abu Rimba.
Dan gue bukan orang yang suka bercanda.
Apalagi dengan urusan ginian.
Untuk orang yang lo bilang tadi.
Gue terpaksa melakukan hal ini, Sa.
Kalau aja lo gak mengkhianati gue waktu itu.
Kita bisa hidup bersama.
Padahal gue selalu berusaha ada di sisi lo.
Sampai detik terakhir.
Latihan pakai pakaian yang rapi dan resmi lagi.
Aldebaran Alfahri yang dulu.
Untuk membuat hati kamu senang.
Kamu senang saya pakai pakaian rapi?
Saya akan pakai.
Untung aja Randy tadi bawa ke butik yang katanya langganan saya.
karena baju yang dibawa randy semuanya besaran
2 tahun di pulau ternyata membuat saya sangat kurus.
Saat ini saya benar-benar merasa.
Seperti duduk di sebelah Pak Aldebaran Alfahri.
Yang dulu selalu bersama sama saya.
Pak Al benar benar kembali saat ini.
Ada apa ini, Bu Elsa?
Jess, HRD kamu gak becus kerjanya.
Di meja saya udah ada surat SP2.
Saya nggak terima lah, Jess.
Kamu aja gak pernah tuh ngasih surat kayak gini sama saya.
Dan kamu juga tahu kan kenapa saya absen dari kantor ini?
Saya mohon maaf yang sebesar-besarnya.
Karena saya sebagai HRD di sini.
Hanya menjalankan standar operasional prosedur perusahaan di kantor ini.
Adapun masalah karyawan yang tidak masuk kerja.
Tentu harus memberikan alasan yang masuk akal.
Tentu harus pakai surat dokter.
Karena kami pun di sini harus mencatat, Ibu.
Untuk melaporkannya kepada perusahaan.
Ya. Oke, Sa.
Lebih baik kamu ke ruangan.
Urusan Ibu Elsa biar saya yang handle ya.
Baik, Ibu Jessica. Terima kasih.
Yang udah-udah persidangannya Ricky ini selalu rame orang ya?
Iya pak, betul pak.
Memang kasus ini lumayan menyita perhatian, Pak.
Apalagi Ricky sempat kabur dulu, Pak.
Sebelumnya dia buron.
Mobil terdakwa sudah sampai, Pak.
Ya.
Suruh jagain kamu.
Gimana keadaan kamu? Udah enakan ya?
Kelihatan mukanya udah lebih seger.
Kamu harus cepat sembuh ya.
Selamat siang, Bu Andin. Saya bawakan makan siang untuk Ibu.
Udah gak apa-apa, nanti biar kami aja yang suapin ke Andin.
Jangan lupa dimakan ya, Bu.
Nanti kalau sudah makan, obatnya jangan lupa diminum ya.
Permisi ya, Pak, Bu.
Mama suapin ya.
Kamu tadi denger kan susternya bilang apa?
Harus makan.
Kamu harus makan yang banyak biar apa?
Biar cepet sehat.
Wartawan sampai ngeliput juga ya?
Ya, betul, Pak.
Apalagi selama Ricky buron itu dia terus menerus meneror, Pak.
Termasuk Bu Andin dan Rena yang menjadi korbannya.
Kira-kira kamu udah lihat belum orang yang pernah mengancam Andin di persidangan?
Ya, sejauh ini saya belum lihat, Pak.
Tapi saya sudah capture beberapa fotonya dari CCTV yang saya dapat.
Dan saya juga sudah tanyakan Bu Andin.
Dan Bu Andin meyakini kalau itu orangnya, Pak.
Ini fotonya, Pak.
Kita harus dapatkan orang itu di sini ya.
Dan sejauh ini saya belum melihat.